Dan kami baru saja mendapatkan informasi dari BMKG, gempa berkekuatan magnitudo 5,7 terjadi di 23 km perairan barat Laut Nusa Tenggara Barat.
Dan gempa berada di kedalaman 10 km dan tidak berpotensi tsunami.